Ratusan orang mulai terserang penyakit diare atau muntaber di Kota Muara Teweh, Kabupaten Barito Utara, Kalimantan Tengah.
Jumlah penderita muntaber yang berlipat dua ini akibat datangnya pancaroba.
Para penderita muntaber ini dirawat di ruang rawat inap Rumah Sakit Umum Daerah Muara Teweh, Kabupaten Barito Utara, Rabu sore.
Sebagian besar pasien merupakan anak-anak berusia 2 bulan hingga 3 tahun.
Dari 10 orang penderita muntaber yang saat ini masih mendapatkan perawatan intensif oleh tim medis RSUD Muara Teweh.
Salah satunya Arif, anak berusia 2 tahun.
Warga Kelurahan Jingah, Kota Muara Teweh, terpaksa dibawa ibunya Maniati ke rumah sakit terdekat akibat mengalami kegelisahan.
Pusing, muntah-muntah saat berada di rumah.
Gelisah, habis itu langsung muntah. Itu dikasih obat, muntah lagi, ada 17 kali tadi muntah.
Menurut Kepala Bagian RSUD Muara Teweh.
Agus Reda mengatakan, jumlah penderita muntaber yang ditangani oleh rumah sakit pemerintah ini mencapai 150 orang pasien.
Baik yang rawat jalan maupun rawat inap.
Pada bulan September hanya ada 45 pasien, sedangkan pada bulan ini hingga 17 Oktober 2019.
Terjadi kenaikan dua kali lipat dengan jumlah penderitanya mencapai 105 pasien.
Jumlah ini kemungkinan juga akan terus bertambah hingga beberapa bulan ke depan.
Jika pola hidup tidak sehat diikuti oleh masyarakat.
Awal bulan September sampai sekarang, sampai hari ini.

Itu sebagian besar pasien tuh anak-anak, Pak.
Itu rata-rata anak-anak dan balita.
Sementara Kamis pagi berdasarkan data dari Dinas Kesehatan Barito Utara,
Tercatat sejak bulan September hingga 13 Oktober 2019.
Terdapat 656 orang penderita muntaber yang didominasi anak dan balita.
Yang tersebar di sejumlah puskesmas dan rumah sakit Kabupaten Barito Utara.
Menurut Kepala Dinas
Kesehatan Barito Utara Siswandoyo mengatakan,
Terserangnya warga yang umumnya anak di bawah 5 tahun ini.
Akibat perubahan cuaca atau pancaroba dari musim kemarau memasuki musim penghujan.
Pancaroba yang jelas kan hujannya memang sudah ada.
Tetapi belum banyak air gitu kan.
Mungkin kalau dia pakai air sungai.
Ya, harusnya itu diendapkan dulu.
Direbus dulu gitu kan, baru diminum.
Kalau pakai PDAM sama saja kan.
Pemerintah kabupaten maupun Dinas Kesehatan Barito Utara menghimbau kepada masyarakat.
Agar bisa mengikuti pola hidup sehat agar serangan penyakit dapat dicegah.
Samsudinor, Barito Utara, Kalimantan Tengah.
Kami sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Barito Utara, Siswandoyo.
Selamat sore Mbak Eva.
Ya Pak Sis, bagaimana penanganan kesehatan warga yang terserang muntaber, Pak, sejauh ini?
Ya, alhamdulillah untuk penanganan pasien tidak jadi masalah, tidak jadi kendala.
Karena di setiap puskesmas, setiap jaringan kesehatan.
Dan juga di rumah sakit sudah kita siapin untuk obat-obatan.
Dan terkait dengan BMHP dan tenaga kesehatannya sudah standby di masing-masing sarana.
terima kasih pak sis
Baik, Pak Sis, kalau menurut data dari sampai tanggal 13 Oktober itu ada 656 warga yang terdampak atau menderita muntaber.
Sampai saat ini Pak, berapa data total jumlah warga yang terdampak?
Ya, untuk bulan Oktober itu baru 265 kasus ya.
Untuk hari ini yang dirawat di rumah sakit.
Itu hanya sekitar 8 atau 9 orang tadi.
Jadi itu balita ya.
Balita yang dirawat.
Ya. Jadi untuk peningkatan memang ada peningkatan.
Itu mulai bulan Agustus ya.
Bulan Agustus itu sebanyak 344 kasus.
September itu 391 kasus.
Dan bulan Oktober ini sampai hari ini.
Sebanyak 265 kasus.
Ini baru sampai di tengah bulan.
Artinya masih ada tren peningkatan begitu ya, Pak Sis?
Iya, ada peningkatan kelihatannya untuk bulan ini.
Memang ada peningkatan.
Kami menghimbau kepada masyarakat.
Ini kan pancaroba ya.
Kebanyakan masyarakat masih menggunakan jamban-jamban di sungai.
Sepanjang Sungai Barito.
Itu mereka memakai MCK-nya di situ.
Nah, berhubung mungkin ini musim penghujan.
Mulai tiba tapi belum juga besar airnya.
Jadi mungkin kepada apa?
Untuk mungkin masih banyak orang BAB di sana.
Nah, masyarakat memakai air minum utamanya.
Juga memakai di situ.
Makanya kami menghimbau untuk.
Memakai air itu direbus dulu dengan baik ya.
Dan juga kalau makanan.
Itu kami harapkan juga.
Makanan yang baik juga.
Dan juga cara memasaknya harus juga dengan yang benar.
Dan yang penting pola hidup bersih dan sehatnya.
Cuci tangan sebelum makan.
Cuci tangan sesudah BAB.
Jadi kami harapkan semua pakai sabun.
Peningkatan kasus diare ini bisa kita tanggulangi.
Jadi apa yang kemudian tadi Pak Sis jabarkan itu.
Diduga menjadi penyebab.
Mengapa kemudian muntaber ini menjadi mewabah begitu ya Pak?
Karena pola hidup yang tidak sehat.
Yang kemudian dijalani warga secara sehari-hari begitu.
Lalu apa upaya yang dilakukan Dinkes?
Agar kemudian wabah ini tidak meluas, Pak.
Kami melakukan penyuluhan-penyuluhan.
Di setiap pertemuan.
Dan kami juga menyebarkan himbauan-himbauan.
Lewat siaran keliling.
Lewat juga mungkin ini pas ada pasien.
Kami temu muka begitu.
Kami harapkan edukasi edukasi hidup bersih dan sehat kepada masyarakat.
Oke, bagaimana dengan penyediaan air bersih misalnya, Pak?
Kalau kemudian warga ada keluhan.
Kurangnya air sehingga harus menggunakan air yang mungkin relatif tidak sehat.
Begitu, dan juga tidak diolah.
Apakah ada upaya itu, Pak Sis?
Untuk di Kota Muara Teweh.
Kelihatannya tidak jadi masalah untuk penyediaan air.
Nah, ini yang di daerah-daerah bantaran sungai.
Barito, itu yang anak-anak sungai.
Nah, ini yang mungkin jadi permasalahan.
Karena memang hujannya juga belum maksimal ya.
Dan kan untuk penyediaan air tentunya.
Kalau bisa ya itu diolah dulu.
kalau bisa diambil dari rumah
Logika diambil dari sungai.
Tetap saja terus diendapkan sebentar.
Baru itu mungkin setelah mengendap.
Diberi zat pengental, zat penjernih ya.
Dan juga di ini kan.
Sebelum diminum itu harus dimasak dengan benar.
Baik, Pak Sis, sekali lagi Pak,
Bagaimana kemudian himbauan terhadap warga?
Agar mereka tidak terjangkit muntaber, Pak?
Baik, jadi himbauan kami.
Minumlah air yang sudah dimasak dengan benar.
Air yang sudah dimasak.
Terus makan juga makan yang makanan yang bersih.
Jangan lupa ditutup.
Jangan lupa cuci tangan sebelum makan.
Dan cuci tangan setelah mungkin BAB.
Pakai sabun dan juga berpola hidup bersih dan sehat.
Itu mungkin dari kami.
Baiklah, Pak Siswandoyo.
Kadinkes Kabupaten Barito Utara.
Terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom.